Begitu ada kesempatan, maka akan langsung dimanfaatkan untuk berbuat jahat.
Mudah-mudahan yang ambil HP saya kena sial.
Dasar burung, nggak punya WC. Buang kotoran sembarangan aja.
tidak ada kebanyakan yang bisa diperlukan untuk membuatnya

Saya mau nginep di sini lagi boleh?
Tapi sekarang mah berempat.
Untung raksasa yang dua nggak ikut, nggak bakal muat.
Kemarin kita sudah sempat mampir ke pasar.
Terminal, sekarang kita di sini.
Ini semacam jalan-jalan perpisahan.
Kalau nanti hitung-hitungan biaya pembangunan masjid sudah selesai.
Saya sudah sepakat sama istri saya.
Membangun masjid sambil memulai hidup baru.
Kembali jadi orang kampung.
Mau berangkat kerja?
Kalau saya baru mau ngelamar kerja.
Kalau nanti saya berhasil melamar kerja.
jangan lupa like share dan subscribe ya
terima kasih juga
Bos nyuruh aku ngajak kamu ke kampus.
Iya, kampus ABC, Academy of Bandung Copet.
Sama seperti.

Kemarin kita berhasil nyopet.
Tapi dapat uangnya sedikit.
Bos Saeb bakal marah apa enggak ya?
Marah juga gak apa-apa.
kejang kanan gerak
Satu, dua, tiga, empat.
Istirahat di tempat, gerak.
Saya tadi telepon lagi.
Berapa kali nggak diangkat.
Hp saya nggak ada.
Tadi dalam perjalanan ke sini.
Saya dapat ini.
Seorang penjahat sejati.
Termasuk copet di dalamnya.
Tidak perlu niat.
Begitu ada kesempatan.
Maka akan langsung dimanfaatkan.
Untuk berbuat jahat.
Gak punya WC.
Buang kotoran sembarangan aja.
Kamu belinya pakai uang yang gak berkah.
Itu jalan buat kamu terpaksa beli HP baru.
Duitnya dari mana?
Lama.
Kita kan mau ngelamar kerja.
Mudah-mudahan aja keterima.
Tapi selama saya nggak punya HP.
Nenek gonjreng itu siapa?
Yang kerja di rumah Pak RT.
Baru datang dari kampung.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kalian beneran nggak pulang?
Pakai baju yang kemarin?
Yang benar yang mana?
Mandi apa enggak?
Saya mah enggak.
Tapi nggak ganti baju kan nggak enak.
Apanya yang kenapa?
Seperti lagi ada masalah.
Bukan sok tau.
Cuma lagi nggak mood aja.
Gak mood buat kerja.
Tapi sekarang kita masih disuruh ke sini.
Tony kemarin gak ada.
Nggak bisa dihubungin.
Gak cuma Tony yang gak ada.
Dua orang temennya juga nggak muncul.